Untuk mengasah kemampuan dan inovasi dalam bidang ilmu pengetahuan dan teknologi atau iptek,
Rabu siang digelar kompetisi sepak bola robot antar sekolah menengah pertama dan sederajat sekota Magelang, Jawa Tengah.
Ajang yang digelar 2 tahun sekali ini juga diikuti siswa sekolah luar biasa.
Beginilah kelincahan robot-robot yang dibuat dan dioperasikan siswa sekolah menengah pertama.
Saat mengikuti kompetisi robot soccer tingkat SMP dan sederajat.
Kompetisi ini digelar di Gedung Borobudur Golf, Kota Magelang, Jawa Tengah, Rabu siang.
Layaknya turnamen sepak bola, di kompetisi robot soccer ini setiap tim harus bisa memasukkan gol sebanyak mungkin ke gawang lawan dalam waktu 3 menit.
Meskipun masih banyak kendala saat mengikuti pertandingan, peserta mengaku senang bisa mengikuti kompetisi ini.
Menurut saya lomba robot itu asik, ya asik. Tadi tuh ada pas mau mundur robotnya itu ada yang salah satu bannya itu nggak jalan, tapi pas terakhirnya pas mau nentuin siapa yang menang itu tuh alhamdulillahnya jalan. Asik nggak?
Dalam kompetisi robot soccer tingkat SMP ini juga diikuti siswa tunarungu.
Yakni dari SMP Luar Biasa, Yayasan Pendidikan dan Penyantunan Anak Luar Biasa, Kota Magelang.
Budi Susilo.
Sangat senang anak didiknya diberi kesempatan mengikuti kompetisi robot soccer ini.
Mereka mendapatkan kesempatan yang sama untuk berkompetisi, berkreasi, mungkin juga berprestasi seperti anak-anak yang lainnya.
Mereka kan secara tingkatan IQ mungkin sama ya.
Tapi mungkin kesulitan kita hanya di sisi komunikasi saja.
Tetapi untuk robotik ini kan suatu keterampilan yang bisa dipelajari, bisa dilihat.
Wakil Wali Kota Magelang Windarti Agustina menganggap.
Ajang seperti ini merupakan bentuk dukungan pemerintah dalam membudayakan ilmu pengetahuan dan teknologi.
Khususnya robotik di dunia pendidikan Kota Magelang.
Mestinya ini tingkatannya adalah mahasiswa, ya Pak.
Tapi Kota Magelang sudah berani mengawali.
Anak-anak SMP sudah diajari lebih dini untuk melek teknologi.
Kompetisi robot soccer yang digelar 2 tahun sekali ini pertama kali diselenggarakan di Jawa Tengah.
Ajang ini diikuti sebanyak 50 tim dari seluruh SMP yang ada di Kota Magelang.
Kompetisi ini diharapkan dapat menumbuhkan kreativitas dan inovasi para pelajar.